Riza. Baru aja tuh.
Kamu datang ke sini. Nafa, Aida itu
Bukan tunangan aku ya. Dia itu hanya
Kamu tahu kan? Indira mana? Indiranya lagi nggak di rumah, dia lagi.
Lagi keluar cari angin katanya. Waktu itu kan aku titipin cincin. Udah kamu sampaikan belum ke Indira? Udah, cuman Sampai hari kiamat, saya
Bicarakan? Nggak ngerti. Ya. Bahkan saya tidak.
Jadi laki-laki itu adalah anak wanita tadi itu.
Tapi siapa sebenarnya mereka?
Kenapa wanita itu tiba-tiba menyerang aku?
Ngapain sih tadi kamu ngalangin ibu?
Mestinya kamu bantuin ibu ngajar dia.
Lagian ngapain sih nenek bangka itu lewat ke sini?
Aku tahu ibu benci banget sama mereka.
Kalau ibu terus-terusan kayak gini, aku bisa dipecat, Bu, dari pekerjaan aku.
Emang ibu mau?
Kamu jangan sampai dipecat dari rumah sakit itu.
Kok bisa ya nenek tua bangka itu lewat ke sini?
Atau jangan-jangan ada.
Anteknya yang tinggal di sekitar sini.
Kamu tahu kan, Aksan?
Lebih baik aku nggak ngasih tahu soal ini ke ibu.
Enggak, aku nggak tahu apa-apa.
Sejak keluar dari rumah sakit.
Aku belum bisa menghubungin Indira.
Sekarang aku harus jelasin semuanya sama dia.
Kok kamu tinggal bareng sama Indira?
Indira bilang sama
Aku, kalian tinggalnya pisah rumah.
Itu bukan urusan lo.
Ya enggak sih.
Aku ke sini mau ketemu sama Indira.
Indiranya ada kan?
Lo tuh bener-bener gak tahu malu ya.
Lo udah ngerebut cowoknya Indira.
Dan sekarang lo mau ketemu sama Indira.
Enggak, Nafa, kamu tuh salah paham.
Aku sama sekali nggak pernah berniat.
Untuk ngerebut Riza dari Indira.
Makanya aku datang ke sini.
Untuk jelasin semua sama Indira.
Terserah apa kata lo.
Gue nggak percaya dan Indira juga nggak akan percaya.
Mendingan lo pergi deh sekarang.
Aku mau ketemu sama Indira, penting banget, Nafa.
Tapi Indiranya nggak sudi ketemu sama lo.
Pokoknya aku harus bicara dengan Indira.
Ya ampun, kok bisa ya?
Yang satunya baik banget.
Yang satu judes.
kamu itu punya mata gak sih
aku hampir nabrak kamu tadi
kamu marah marah sama aku
kamu tuh hampir menggunung orang tau gak
Tadi.
Bisa nyetir nggak sih sebenarnya?
Udah deh, kamu nggak usah ngajarin aku bisa nyetir atau enggak.
Ngapain kamu di sini?
Ngapain deket-deket rumah Indira?
Aku tadi emang habis dari rumahnya Indira.
Kenapa nggak boleh emangnya?
Ini bukan masalah boleh atau nggak boleh ya.
Tapi kamu tahu kan, setiap ada kamu di situ pasti ada masalah besar.
Jadi sebelum masalah itu muncul,
Mendingan kamu pergi sekarang.
Iya, emang mau pergi.
Woi.
Kampung ya. Ya ampun, Ibu nggak apa-apa?
ya ampun ya ampun
Kalau bukan karena kamu, pasti barang-barang ibu sudah dilindas sama motor.
Ya nggak apa-apa, Bu, sama-sama.
Ibu tinggal di mana?
Apa saya bantuin aja bawa barang-barangnya ke rumah Ibu?
Loh, nggak ngerepotin.
Ya enggak lah, Bu, saya juga nggak ada kerjaan kok.
Ibu emang tinggal di mana?
Ibu tinggalnya di Gang Cokro.
Saya juga tinggal di situ.
Ya ampun, kamu tinggal di rumah nomor berapa?
Berarti ibunya Aksan.
Ya, berarti kamu itu cucunya kakek Arif ya yang baru pindah ya?
Yaudah, kita bareng-bareng pulang yuk.
Baru aja tunangan kamu datang ke sini.
Nafa, Aida itu bukan tunangan aku ya. Dia itu hanya tunangan pura-pura. Kamu tahu kan?
Indiranya lagi nggak di rumah, dia lagi keluar cari angin katanya.
Waktu itu kan aku titipin cincin. Udah kamu sampaikan belum ke Indira?

Udah, cuman dia nggak mau nerima.
Dia nggak mau terima. Kenapa?
Udah lah, Za, kamu harus maklumin dia. Kamu harus kasih dia waktu.
Tapi kamu gak usah khawatir, aku akan nolong kamu. Aku akan bikin dia mau nerima cincin kamu.
Permisi dulu.
Ada orang ya, Van?
Enggak, kok nggak ada siapa-siapa.
Oh, yaudah aku masuk ya.
Maafin aku ya, Ra. Aku terpaksa nggak jujur sama kamu lagi.
Aku juga sayang sama Riza, Ra. Dan aku nggak rela ngelihat dia milih kamu.
Ini taruh sini ya, Bu.
Terima kasih ya, Aida.
Ibu nggak tahu gimana caranya membawa barang sebanyak ini kalau kamu nggak bantu ibu tadi.
Iya, nggak apa-apa kok, Bu. Kalau bisa ngebantu malah aku seneng.
Lagi pula kalau di kampung aku itu biasanya yang namanya tetangga tuh udah kayak keluarga sendiri.
Ibu nggak bisa melayat karena waktu itu ibu lagi sakit.
Iya, nggak apa-apa kok, Bu.
Bu, itu foto bapaknya Aksan ya?
Kok aku nggak pernah ngeliat sibuk kerja ya, Bu?
Ayahnya Aksan sudah meninggal.
Ya ampun, maaf ya Bu, aku.
Aku nggak tahu.
Kalau boleh tahu, tapi meninggalnya karena apa ya,
Ibu kenal sama Aida?
Iya, tadi kebetulan ketemu di jalan.

Pulang dulu ya, Bu. Assalamualaikum.
Aida itu emang anak yang manis.
Tapi kamu jangan pikirkan cinta dulu sebelum kamu berhasil balas dendam.
Ibu, siapa juga yang mikirin cinta?
Akhirnya kamu datang juga.
Nena, saya tunggu kamu dari tadi.
Begini, saya punya tugas baru yang sangat penting buat kamu.
Tugas apa, Bu, yang harus saya laksanakan?